Masih sangat belia, namun anak-anak ini dituntut untuk berjibaku dengan sampah.
Nasib mengharuskan mereka bergumul dengan sampah demi membantu orang tua yang bekerja sebagai pemulung.
Getir kehidupan harus dijalani anak-anak ini tanpa memikirkan hak-hak dasar yang seharusnya mereka dapatkan.
Inilah kisah hidup anak-anak pemulung yang bertahan hidup di kota besar. Kampung Pemulung terletak di Jalan Rawadas, Pondokopi, Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Memiliki luas kurang lebih 2 hektar. Kampung ini dihuni keluarga yang mayoritas berprofesi sebagai pemulung.
Sudah bertahan selama puluhan tahun. Warga yang tinggal di sini sudah turun-temurun. Lingkaran kemiskinan menjerat para keluarga di sini, di mana banyak anak-anak tumbuh besar yang kemudian menjadi pemulung juga seperti orang tua mereka. Abdul Rohim, seorang pekerja sosial, paham betul bahwa satu-satunya cara untuk memutus rantai kemiskinan di keluarga para pemulung adalah pendidikan.
Menurut Abdul Rohim, pendidikan adalah solusi yang tak dapat ditawar lagi.
Pengalaman hidup Abdul Rohim membuatnya paham betul seluk-beluk dunia anak jalanan dan anak-anak pemulung.
Sejak duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar, Abdul Rohib harus turun ke jalan berjualan koran untuk membantu ekonomi orang tuanya.
Saat itulah ia menjadi anak jalanan yang mengais rejeki dari para pengguna jalan.
Hal ini yang membuatnya aktif membantu anak-anak kelompok marginal dengan memberikan layanan pendidikan gratis sejak 2009.
Sebetulnya orang tua saya juga tidak menginginkan hal terjadi seperti itu.
Tapi karena keadaan menghantarkan saya seperti itu.
Sehingga saya mau nggak mau karena kondisi seperti itu saya akhirnya awalnya ikut-ikutan.
Melihat kondisi orang tua saya memang sulit, ada teman-teman saya ngajak, ayo ikut jualan koran.
Lalu setelah ikut jualan koran, lihat teman-teman lagi mengamen, ikut mengamen gitu.
Jadi sebetulnya itu memang masa-masa transisi di mana saya memang sedang mencari jati diri lah boleh dianggap.
Boleh di apa kata gitu ya.
Keluar dari kehidupan jalanan bukanlah jalan mudah bagi Abdul Rohim.
Ia menghabiskan waktu selama 12 tahun untuk menjalani rehabilitasi di rumah singgah.
Saat menjalani proses rehabilitasi itulah.

Menemukan proses aktualisasi dirinya dan berhasil keluar dari dunia anak jalanan.
Pada 2012, Abdul Rohim bersama teman-teman relawan lainnya mendirikan Yayasan RB.
Yang artinya rumah belajar bagi anak-anak pemulung yang terinspirasi dari perjuangan hidupnya.
Ketika saya diberikan kesempatan oleh Rumah Singgah.
Ketika saya diberikan kesempatan oleh orang yang saya anggap sangat berjasa sekali.
Saya berpikir, saya percaya bahwa saya punya potensi dalam diri saya dan saya harus bantu orang lain seperti itu.
Nah, dari situlah saya mulai berpikir saya ingin berbuat sesuatu untuk saudara-saudara saya yang di jalanan gitu ya.
Mereka-mereka yang kelompok-kelompok marginal ini harus kita bantu.
Nah, saya berangkat dari kuliah.
Dari kegiatan rutin kuliah, akhirnya saya berinisiasi kepada teman-teman.
Ayo kita luangkan waktu untuk meluangkan waktu untuk bersama-sama kelompok marginal.
Akhirnya terbentuklah sebuah komunitas, yaitu Rumah Belajar.
Kesulitan dan perjuangan bertahan hidup tentu sudah dilalui terlebih dahulu oleh ayah kandung Abdul Rohim, Maskut.
Saat itu, Maskut merantau ke Jakarta.
Ketika Abdul Rohim berusia 7 bulan. Ia bekerja sebagai tukang becak. Ketika masih kecil, Abdul Rohim diurus oleh kakek neneknya.
Maskut mengakui kondisi ekonomi yang sulit membuatnya tak bisa maksimal mengurus Abdul kecil.
Maskut pun tak bisa berbuat banyak ketika Abdurrahim menjadi anak jalanan di tahun 19.
Maskut hanya berpikir selama Abdul Rohim bersama teman-temannya itu sudah cukup.
itu sudah cukup
Maskut pun mengaku.
Ia memang melepas Abdul Rohim ke jalan karena desakan ekonomi.
Rasa sedih tak kuasa ditahan Maskut ketika harus mengingat perjalanan hidup Abdul Rohim yang kini berusia 36 tahun.
Maskut yang saat ini bekerja sebagai supir bajai.
Tak bisa memperjuangkan nasib anaknya saat itu.
Dan hanya bisa mendoakan saja.
Namanya usaha.
Namanya usahanya susah.
Ya dilihat ya anak udah.
Melihatnya ada teman-temannya ya udah.
Biarin amat gitu.
Biarin amat gitu.
Bangga sekali saya punya anak.
Tadi disiksa orang.
Anak itu tuh menang.
Saya ngakuin memang salah orang tua itu memang.
Nggak terlalu open dengan anak itu saya.
Ismayati Latifah, istri Abdul Rohim, mengaku tak malu dengan latar belakang suaminya sebagai mantan anak jalanan.
Selama menjalani kehidupan rumah tangga dengan Abdul Rohim,
Ismayati mengenal suaminya adalah sosok yang sabar.
Penyayang, dan memiliki rasa empati yang tinggi.
Ismayati pun memberikan dukungan penuh kepada Abdul Rahim untuk terus bekerja membantu anak-anak asuhnya.
Bagi Ismayati, pekerjaan yang kini dilakukan suaminya adalah pekerjaan yang mulia.
Dia kalau melihat orang yang sedang kesulitan, kesusahan itu.
Hatinya langsung tergerak ingin berbuat sesuatu.
Dan dia orangnya optimis.
Walaupun banyak ya, sampai sekarang ini memang kita nggak jauh dari banyak rintangan ya.
Tapi beliau orangnya selalu optimis dan kalau misalkan niat baik ya insya Allah ada jalan.
Memang dulu awalnya sempat apa namanya?
Agar beliau cari pekerjaan lain.
Cuma mungkin dari hatinya beliau sendiri lebih tergerak dan di bidang sosial sendiri.
Alhamdulillah istiqomah sampai sekarang.
Dan alhamdulillah sampai sekarang sih saya tetap mendukung beliau di dunia sosial. Ketimbang yang aluminiumnya ya? Oh, mahal dong berarti aluminium.
Perjuangan Abdul Rohim untuk mengedukasi dan merehabilitasi anak-anak pemulung bukanlah upaya yang mudah.
Secara tak langsung, Abdul Rohim juga menjadi sosok orang tua bagi anak-anak binaannya.
Kesabaran dan ketekunan dalam membimbing anak-anak asuhnya agar keluar dari kehidupan jalanan.
Hingga mendapatkan pekerjaan ibarat membesarkan anak kandung.
Tantangannya tentu banyak banget dan beda banget ya, Mas.
Karena mungkin mereka sendiri juga di keluarga orang tua nggak terlalu fokus.
Sehingga ketika mereka berada di sini itu benar-benar nol banget, mereka nggak bisa belajar.
Dia adalah Dery Irfandi, berusia 15 tahun dan masih duduk di bangku kelas 3 SMP.
Irfan biasa ia dipanggil adalah salah satu anak asuh Yayasan RB yang ikut program rehabilitasi.
Usai mengikuti sekolah secara daring,
Irfan kemudian memulung untuk membantu orang tuanya.
Dengan menggunakan karung, Irfan biasa mengumpulkan sampah di titik-titik pembuangan sampah terdekat.
Di kawasan Kampung Pemulung, Rawadas, Jakarta Timur.
Sampah-sampah yang diambil Irfan biasanya sampah plastik yang bisa didaur ulang untuk dijual kembali.
Sebelum pandemi, Irfan biasa memulung usai pulang sekolah dari sore hingga malam hari.
Irfan sudah mengikuti program rehabilitasi di Rumah Singgah Yayasan RB selama 6 tahun.
Ia mengaku senang bisa ikut kegiatan di rumah belajar RB karena membantunya lebih paham pelajaran di sekolah.
Irfan berharap kelak ia berhenti memulung dan bisa mewujudkan cita-citanya menjadi seorang pilot.
Ketika kamu mulung terus sekolah itu gimana bagi waktunya?
Kalau saya siang sekolah, kalau malam nyari mulung.
Sampai jam berapa?
Tergantung jam 12, kadang-kadang jam 1.
Kamu besoknya sekolah nggak ngantuk?
Terus kamu kan mau jadi pilot nih.
Nah, kamu gimana nih?
Selama ikut di RB, ada nggak keinginan untuk
Pengen berhenti mulung nih, pengen coba yang lain atau gimana gitu.
Gimana, ada keinginan kayak gitu?
Pengen sih, Kak.
Tapi kalau misalnya saya berhenti, orang tua saya nggak ada yang bantuin, Kak.
Terus kamu sekarang apa harapan kamu tuh apa?
Pengen harapannya, cita-cita kamu, impian kamu tuh apa?
Pengen impian saya tercapai, Kak.
Cerita pilu lain berasal dari Herman Andriansyah.
herman sudah putus sekolah
Herman sudah putus sekolah sejak bangku sekolah dasar.
Usianya kini 14 tahun.
Ia tidak lancar membaca dan berhitung sejak putus sekolah.
Namun setelah ikut belajar bersama di rumah belajar Yayasan RB,
Secara berlahan, Herman dapat mengingat dan melatih kemampuan membaca dan berhitung.
Herman baru bergabung mengikuti program rehabilitasi selama 4 bulan.
Sebelumnya, Herman tak punya aktivitas lain selain memulung.
Kini setiap harinya, usai memulung pada sore hari, Herman ikut belajar di rumah belajar.
Selama ikut RB, apa manfaat yang kamu dapat?
Dapat juga bisa baca.
Kamu senang nggak ikut di RB?
Kamu ikut RP pertama kali dikasih tahu siapa?
Diajak apa gimana?
Diajak sama temen.
Teman-teman ya.
Nah, kamu cita-citanya mau jadi apa?
perhatikan kesini sayang
Ke sini sayang. Semuanya perhatikan ke sini.
Selain mendidik anak-anak berusia di atas 12 tahun,
Yayasan RB juga memberikan pendidikan gratis kepada anak-anak berusia di bawah 12 tahun.
Total anak asuh Yayasan RB mencapai 180 anak.
Kegiatan belajar di Yayasan RB dibagi menjadi dua.
Senin sampai Kamis diisi dengan kegiatan pengajian.
Selanjutnya pada hari Sabtu dan Minggu diisi dengan kegiatan belajar pengetahuan umum.
Mata pelajaran umum yang diajarkan adalah bahasa Inggris, bahasa Indonesia, dan matematika.
Yang diajarkan dengan metode belajar sambil bermain untuk menumbuhkan minat belajar dan menghindari rasa bosan.
Tantangannya tentu banyak banget dan beda banget ya Mas.
Karena mungkin mereka sendiri juga di keluarga orang tua nggak terlalu fokus terkait dengan pendidikan mereka.
Terus juga tidak mungkin beberapa orang tua dari mereka tidak mementingkan pendidikannya mereka.
Sehingga ketika mereka berada di sini itu benar-benar nol banget.
Mereka nggak bisa belajar, nggak bisa baca, nggak bisa nulis gitu.
Jadi itu sih tantangannya, harus kembali mengajarkan, menumbuhkan semangat mereka bahwa belajar tuh menyenangkan loh.
Belajar tuh nggak sesusah yang mereka pikirkan kok gitu.
Kamu gak apa-apa?
Relawan juga mengajarkan pendidikan budi pekerti kepada anak-anak asuh menggunakan metode mendongeng memakai media boneka.
Metode ini dianggap efektif untuk menarik perhatian mereka.
Nilai-nilai seperti kepedulian, saling menyayangi, kemandirian, dan peduli terhadap lingkungan.
Diajarkan kepada anak-anak asuh di rumah belajar.
Anak-anak asuh yang ikut dalam kegiatan rumah belajar memang diedukasi untuk memiliki mimpi dan harapan yang tinggi.
Agar tumbuh keinginan untuk berubah.
Anak-anak lebih tertarik dengan sesuatu yang menarik buat mereka.
Betul, boneka. Kenapa?
Karena boneka itu buat mereka adalah benda mati.
Tetapi pada saat boneka tersebut.
Bisa bicara, bisa bergerak seperti makhluk hidup.
Maka mereka akan melihatnya. Betul ya?
Harapannya sih anak-anak di sini punya keinginan berubah gitu ya.
Di mana mungkin selama ini mereka punya kehidupan yang terbatas dalam masalah ekonomi.
Dengan edukasi-edukasi yang kita berikan, mereka punya mimpi-mimpi besar gitu.
Abdul Rohim menjelaskan, kegiatan belajar diberikan selain untuk edukasi.
Juga untuk mengalihkan kegiatan anak-anak agar tidak mengikuti jejak orang tuanya memulung.
Tak hanya itu, kegiatan belajar juga digelar agar anak-anak tidak lari ke jalanan untuk mencari aktualisasi diri.
Untuk sekarang ini kan memfasilitasi rumah belajar itu tujuannya apa?
Untuk menerangi supaya mereka mendapatkan atau mereka memperoleh ilmu ya.
Dengan ilmu tentu saja mereka itu bisa menyelamatkan mereka untuk masa.
Depannya gitu.
Abdul Rohim ingin suatu saat nanti.
Ia bisa mendirikan sekolah gratis khusus anak-anak pemulung dan anak jalanan.
Sekolah gratis mulai dari tingkat PAUD sampai jenjang sekolah menengah kejuruan atau atas.
Abdul Rohim berharap semoga mimpinya ini bisa disambut oleh pihak-pihak donatur.
Yang peduli terhadap pendidikan.
Anak-anak tidak mampu.
Alhamdulillah bermanfaat, bisa dijual lagi kan, Kak.
Karena kan sekarang lagi zamannya kayak makanan online gitu.
Jadi kita bisa bikin di rumah langsung diantar gitu. Lumayan juga buat penghasilan sehari-hari saya di rumah gitu.

Juga kepada.
Berupa.
Membuat penganan yang memiliki nilai jual agar nantinya mereka bisa mendapatkan penghasilan.
Tambahan atau bahkan bisa beralih menjadi penghasilan utama sehingga dapat berhenti memulung.
Pelatihan tata boga ini cukup banyak diminati oleh ibu-ibu keluarga pemulung. Biasanya para relawan.
Akan mengajarkan menu penganan camilan yang mudah dibikin dan laku dijual untuk semua kalangan.
Kadang kayak pas ngeliat juga mereka langsung bisa kan karena kita ajak juga kan, jadi nggak.
Yang saya doang buat gitu. Jadi kita ajak juga biar mereka langsung bisa hari itu juga. Cuman.
Biasanya ya butuh waktu sih kayak beberapa kali atau 2-3 kali lagi. Cuman biasanya.
Dalam sehari itu juga bisa langsung bisa sih. Diah, salah satu peserta pelatihan Tata Boga, cukup
Antusias mengikuti pelatihan yang diberikan Yayasan RB. Sehari-hari selain
Sebagai ibu rumah tangga, dia bekerja membantu suaminya memilah-milah sampah yang sudah.
Dikumpulkan untuk dijual kembali. Dia baru pertama kali mengikuti pelatihan tata boga ini dan usai.
Pelatihan, dia akan mempraktekannya untuk berjualan makanan. Bagus sih, jadi buat kita tuh, ah iya gitu.
Udah diajarin, jadi siapa tahu kita tuh bisa gitu buat di.
Dipelajarin itu buat jualan gitu. Ya seperti ini bantu suami gitu kalau suami pulang barangnya.
Gitu ke semacam aqua sama itu dipilihin, diiniin biar bisa dijual gitu. Ya mudah-mudahan bisa.
Buat jadi pelajaran gitu, ini bisa cari rezeki gitu dari kayak dagang.
Sementara peserta lainnya, Komariah, merasakan manfaat dari mengikuti pelatihan Tata Boga yang.
Diikutinya sejak setahun lalu. Tak hanya makanan ringan saja yang bisa dibuat Komariah, ia juga
Bisa menyediakan pesanan nasi box untuk kebutuhan catering. Alhamdulillah bermanfaat, bisa dijual lagi.
Kan Kak, karena kan sekarang lagi zamannya kayak makanan online.
Jadi kita bisa bikin di rumah langsung diantar gitu. Lumayan juga buat penghasilan sehari-hari.
Saya di rumah gitu. Untuk saat ini baru ada 3 menu ya Kak. Baru belajar 3 menu lagi.
Soalnya kan cuma 2 minggu sekali ngikutnya. Masa pandemi sangat memukul penghasilan para
Keluarga pemulung yang mengikuti program Keluarga Prasejahtera.

Memperbanyak program pelatihan keterampilan kepada keluarga pemulung.
Agar mereka memiliki alternatif penghasilan.
Selama masa pandemi, Abdul Rohim juga terus melakukan evaluasi.
Kepada peserta program Keluarga Prasejahtera yang jumlahnya mencapai 500 keluarga.
Jadi lembaga kami memang rutin dilakukan seminggu sekali ya.
Nah, ini juga terkait dengan program yang sudah dilakukan oleh kita.
Nah, di apa namanya dalam kegiatan asesmen ini kita sebetulnya ingin menilai kegiatan observasi.
Lalu ada tahapan observasi, kemudian kita lakukan asesmen.
Tujuannya adalah kita ingin mengetahui apa saja sih yang menjadi kebutuhan mereka.
di masa pandemi
pada masa pandemi ini seperti itu
Biasanya mereka kita ajak apa? Biasanya mereka itu kan kita kunjungi ya dari rumah per rumah.
Kita lakukan juga seperti proses wawancara dengan mereka.
Kira-kira apa saja yang kendala-kendala selama masa pandemi seperti itu.
Kemudian juga apa saja sih yang menjadi kebutuhan mereka.
Menghadapi situasi masa pandemi ini.
Dampak paling terasa di masa pandemi bagi mereka apa, Mas?
Nah, itu dia dampak paling terasa sekali di masa pandemi ini mereka.
Mata pencarian ya, artinya yang biasa pencarian mereka, mata pencarian mereka lebih banyak.
Nah, sekarang berkurang gitu ya.
Penghasilan mereka pun ya akhirnya terkena dampak juga gitu.
Tidak ada kata terlambat untuk membangun harapan dan mimpi.
Jangan biarkan anak-anak ini kehilangan mimpi untuk meraih cita-citanya.
Anak-anak pemulung ini masih memiliki harapan untuk berubah menjadi jauh lebih baik.
Abdul Rohim yakin dan percaya dengan pendidikan.
Masa depan anak-anak ini bisa menorehkan rasa bangga bagi orang tuanya.